Sebelumnya kebakaran hutan dan lahan di Gunung Arjuno sampai saat ini masih belum terkendali.
Luas lahan yang terbakar pun terus bertambah.
Dan berikut data yang berhasil kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Berdasarkan laporan Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Jawa Timur, Jumat pada 5 September,
Kebakaran hutan dan lahan di Gunung Arjuno cepat meluas karena faktor angin kencang.
Tercatat pada Senin 4 September, 3.315 hektar lahan terbakar.
Padahal 2 hari sebelumnya, pada Sabtu 2 September, tercatat ada 1.200 hektar lahan yang terbakar.
Kebakaran terpantau terjadi sejak 26 Agustus 2000.
Di mana penyebabnya dipicu karena faktor alam berupa gesekan ranting saat musim kemarau.
Selain itu dipicu juga ulah.
Pemburu liar yang membakar lahan untuk memudahkan perburuan satwa.
Sementara itu merespon semakin meluasnya api.
Pengelola Taman Hutan Rakyat Raden Suryo memutuskan untuk menutup semua akses wisata alam di wilayah Gunung Arjuno Welirang.
Di antaranya pendakian Gunung Pundak, pendakian Bukit Watu Jengger, Bukit Semar, Bukit Cendono, dan kompleks pemandian air panas Cangas.
pemadaman di gunung arjuna
Upaya pemadaman sejauh ini dilakukan secara manual, melibatkan relawan dan juga metode waterbombing dengan helikopter BNPB.
Meski demikian, Dinas Kehutanan setempat masih membutuhkan banyak tenaga untuk menjinakkan api di Gunung Arjuno.
Petugas pun mengajak masyarakat untuk menjadi relawan pemadam.
Relawan pemadam api yang mendaftar akan dipusatkan di dua titik lokasi pemadaman yang masih berkobar.
Yakni Posko Tretes,
Posko pendakian Arjuno Welirang via Tretes dan juga posko Sumber Berantas.
Pos pendakian Arjuna Welirang via Sumber Brantas.